Meskipun dipercaya memiliki banyak manfaat,
Bagi sebagian orang, jamu tidak disukai karena rasanya yang pahit.
Namun ternyata di Bandung, jamu dijadikan bahan dasar dalam pembuatan gelato atau es krim Italia.
Unik ya. Berikut liputannya untuk Anda.
Gelato rasa coklat atau stroberi itu sih sudah biasa.
Mau coba sesuatu yang unik? Ada jamu gelato nih.
Yap, ramuan khas tradisional Nusantara dipadukan dengan es krim khas Italia.
Sebelum mencobanya, mari kita intip proses pembuatannya.
Pertama, buat wedang jahenya dulu.
Didihkan air, lalu masukkan rempah seperti jahe, sereh, cengkeh, dan gula merah.
Untuk membuat gelatonya, mixer susu dan stabilizer.
Lanjutkan dengan masukkan wedang jahenya.
Kalau sudah mengembang, masukkan dalam freezer dan tunggu sampai membeku.
Untuk penyajiannya, jamu gelato bisa dipadukan dengan gelato rasa lainnya dan beragam topping agar semakin nikmat.
Nah, biasanya wedang jahe ini sangat cocok dinikmati ketika panas-panas, tapi ini dingin.
Nah, menurut saya sih ini sangat unik karena menciptakan rasa yang berbeda.
Ketika masuk ke mulut ini dingin, tapi ketika masuk ke tenggorokan mulai terasa hangat dari jahenya.
Sebenarnya, wedang jahe adalah minuman khas Jawa yang biasanya dinikmati selagi hangat.
Karena wedang sendiri memiliki arti.
dan juga memiliki alat yang sangat baik
dan juga memiliki alat yang sangat baik
dan juga memiliki alat yang sangat baik

Ya kan kalau di zaman dulu kalau minum jamu kan kesannya kayak selalu yang pahit, nggak enak gitu.
Kayaknya enak kalau ini.
Jadi kayak ada beda lah cara lain buat makan jamu.
Jadinya kan dimakan gitu.
Awalnya tuh kita pengen ngangkat cita rasa Nusantara yang hampir hilang.
Maka dari itu kita akan menarik anak muda dengan cara bikin sesuatu inovasi yang
Jamu dengan cara makan yang lain.
Tak hanya wedang jahe, rasa jamu gelato lainnya bisa Anda nikmati seperti beras kencur.
Dian Permatasari, Bandung.